Pemerintah Kota Surabaya melepas calon jemaah haji asal Surabaya pada Senin pagi.
Calon jemaah haji asal Surabaya ini berada di gelombang 1 dan 2 kloter.
Ini menyebar di 17 kloter maksud saya, karena Surabaya sebagai kloter penyangga.
Yang bergabung dengan jamaah dari kabupaten dan kota lain di Jawa Timur?
Ada sekitar 2.570 orang calon jamaah haji dilepas oleh pemerintah kota Surabaya.
Tahun ini calon jemaah haji perempuan lebih banyak dibandingkan dengan laki-laki.
Dengan usia kisaran 40 hingga 60 tahun terbanyak.
Sementara usia termuda adalah 18 tahun sebanyak 3 orang dan usia tertua adalah 83 tahun sebanyak 1 orang.
Pemerintah Kota Surabaya berpesan agar jemaah calon haji menjaga kesehatan dan juga kekompakan antar jemaah.
Membawa masker dan obat-obatan karena suhu udara yang cukup panas di Arab Saudi.
Serta menerapkan ilmu dan bimbingan haji yang telah diberikan.
Ini sudah menjadi sebuah keniscayaan kalau Surabaya ini menjadi pendamping.
Maka yang kita optimalkan kemudian adalah agar siapa pun yang menjadi petugas.
Minimal nanti di asrama haji tatkala dia masuk di asrama haji harus segera memperkenalkan diri untuk menjalin komunikasi yang bagus.
Ini yang kadang menjadi sedikit kendala, ya ini hanya komunikasi.